Dan menjelang akhir libur sekolah, penumpang kereta api jurusan lokal di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur membludak.
Selain ingin menikmati perjalanan dengan menaiki kereta,
Rata-rata calon penumpang ingin memanfaatkan libur akhir sekolah ini untuk berwisata bersama keluarga.
Antrian panjang penumpang untuk memasuki ruang tunggu kedatangan kereta terjadi di Stasiun Mojokerto pada Sabtu pagi.
Ratusan penumpang ini merupakan pengguna kereta api lokal seperti kereta api Rapidoho dan kereta api Jenggala.
Kebanyakan penumpang ingin naik kereta api sekedar menikmati perjalanan dan memanfaatkan libur akhir sekolah ke Surabaya dan Sidoarjo.
Pengelola Stasiun Kereta Api Mojokerto mengakui adanya peningkatan jumlah penumpang pada akhir libur sekolah ini.
Terutama penumpang kereta api jurusan lokal.
Dari total 6 pemberangkatan dari Stasiun Mojokerto,
Tercatat lebih dari 1.000 tiket kereta api Jenggala tujuan Sidoarjo telah terjual.
Kereta api Jenggala merupakan kereta favorit bagi keluarga dan anak-anak.
Jalan-jalan sama renang.